Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menghapus anggaran pengadaan mobil dinas listrik dari APBD Kota Solo tahun 2020.
Padahal kebijakan pengadaan mobil listrik sebagai kendaraan dinas pemerintah daerah telah dituangkan dalam instruksi Presiden nomor 7 tahun 2022.
Mengapa Gibran membangkang instruksi presiden?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Selamat sore, Mas Wali.
Mas Wali, apa alasan Anda menolak pengadaan mobil listrik?
Saya tidak menolak, sudah saya anggarkan, tapi saya lihat ini bukan sesuatu yang urgent, saya hapus saja.
Masih ada hal-hal lain yang masih prioritas bagi saya.
Oke, apakah menurut

Pengadaan mobil listrik untuk kendaraan dinas saat ini memang tidak urgent?
Tidak urgent ya Mas ya.
Ini anggarannya kemudian dialihkan untuk apa, Mas?
Kalau untuk APBD Kota Solo bisa dijelaskan?
Ya, banyak yang lebih prioritas.
Membangun pasar tradisional, pengembangan UMKM, untuk membangun taman cerdas.
Saya kira itu lebih prioritas dan lebih bermanfaat.
Untuk warga.
Oke, Mas Gibran, sebagian pengamat menyebut bahwa kebijakan pengadaan mobil dinas listrik ini syarat kepentingan bisnis.
Anda sepakat nggak dengan itu?
Ya tanya aja sama pengamatnya.
Tapi menurut Anda sebagai wali kota Solo menilai bahwa itu di saat-saat ini syarat dengan kepentingan bisnis nggak, Mas?
Ya itu kan tadi pendapat pengamatnya, ya tanya pengamatnya saja.
Saya hanya sebagai pengampu di wilayah, saya hanya menegaskan bahwa pengadaan mobil dinas ini tidak timingnya tidak tepat ya.
Aja. Sorry ya, aku sambil jalan ya, Mbak ya.
Oke, momentumnya tidak tepat. Nggak apa-apa, Mas.
Iya, nggak pas.
Oke, Mas Gibran, dengan mencoret anggaran pembelian mobil listrik.
Untuk kendaraan dinas Pemda ini hanya sementara ditunda atau nanti kalau timingnya sudah pas akan dieksekusi lagi, Mas?
Ya ntar lah ya, lihat tahun depan.
Pokoknya pasar tradisional, pengembangan UMKM, Taman Cerdas lebih prioritas untuk saya ya.
Oke, Mas Gibran, Anda berkomunikasi dengan Presiden sebelum mencoret anggaran di APBD Solo ini, Mas?
Ditegur nggak Mas sama Presiden?
Atau mungkin Mendagri dengan keputusan ini?
Karena kan ini instruksi Presiden nomor 7 tahun 2022 Pak Jokowi sendiri yang mengeluarkan.
Ditegur, Mas, ada teguran nggak?
Ya, saya siap ditegur, saya siap disangsi, saya siap dipecat.
Mas Gibran menyadari bahwa kalau misalnya Anda mencoret anggaran pengadaan mobil dinas listrik ini di APBD Solo.
Ini akan memicu kepala daerah yang lain melakukan hal yang sama.
Saya kira kepala-kepala daerah yang lain juga tahu apa prioritas yang ada di daerahnya masing-masing.
Ya, nggak perlu ikut-ikut saya. Saya hanya membaca prioritas di daerah saya.
Oke, baik. Berarti nanti kalau momentumnya sudah tepat, tahun depan akan dilihat lagi bagaimana penganggaran di Kota Solo begitu ya.
Baru bisa diputuskan apakah akan dianggarkan pengadaan mobil dinas listrik, begitu ya Mas Gibran ya?
Ya, kita lihat aja momennya.
Momen yang tepat dan kita lihat skala prioritasnya seperti apa.
Oke. Terima kasih Wali Kota Solo Mas Gibran Rakabuming Raka atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom di tengah-tengah sedang melakukan sidak proyek.